Koalisi Masyarakat Sipil meminta Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mengusut peristiwa pembubaran People's Water Forum atau PWF.
Atau Forum Air untuk Rakyat oleh di Denpasar Bali maksud kami. Bali yang terjadi pada hari Senin 20 Mei 2020.
Inilah suasana pembubaran acara PWF oleh Ormas yang sempat terekam dalam video amatir yang diterima Kompas TV.
Terlihat sejumlah anggota ormas memaksa peserta forum untuk membubarkan diri.
Dalam bagian lain, terlihat pula upaya perampasan spanduk yang ada di acara forum tersebut.
PWF sendiri merupakan forum masyarakat sipil yang ditujukan sebagai ruang untuk mengkritisi privatisasi air dan mendorong pengelolaan air untuk kesejahteraan rakyat.
Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Gulung deh semua itu.
Bahwa ruang-ruang diskusi publik, ruang-ruang orang untuk
Menyampaikan pendapatnya, ruang-ruang untuk orang berkumpul dan berdiskusi itu direpresi.
Dan dalam hal ini pemerintah dan negara bagi kami bukan hanya mendiamkan ya, tapi juga turut terlibat.
Jadi kami mencurigai dengan kuat bahwa ini adalah bagian dari upaya untuk zero activity.
Bagian dari modus ya atau cara-cara lama ketika ada masyarakat sipil yang kritis.
Organisasi, oleh sekelompok orang yang berupa paramiliter ya, berupa ormas-ormas.
Dan bagian dari bentuk pelanggaran hak asasi manusia.
Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia dalam akun media sosialnya mengatakan pelapor khusus PBB.
Untuk hak atas air dan sanitasi, Pedro Arrojo Agudo.
Juga dihalangi untuk terlibat diskusi dengan korban pelanggaran hak atas air.
Audo menurut YLBHI dihalangi masuk oleh anggota Ormas dan Satpol PP yang berada di acara tersebut.
Untuk rakyat di Denpasar, Bali oleh Ormas.
Yang terjadi pada hari Senin kemarin. Kami sudah tersambung dengan aktivis.
Selamat petang, Mbak Armayanti.
Kami ingin ada backgroundnya, apa sih sebetulnya yang mendorong Anda dan juga rekan-rekan ini?
Menggelar forum The People's Water Forum di tengah berlangsungnya WWF di Nusa Dua Bali, Mbak Armayanti.
Ya, sebenarnya People Water Forum merupakan sebuah ruang gitu ya.
Ruang ekspresi bagi CSO internasional, lalu kemudian CSO regional.
Lalu kemudian juga ada teman-teman di nasional yang juga melibatkan teman-teman lokal di Bali.
Tetapi tidak terlepas dari situ, sebenarnya ruang ini sangat dibutuhkan bagi teman-teman masyarakat.
Dan juga perempuan, masyarakat adat, dan lain sebagainya yang kemudian ingin menyampaikan persoalan-persoalan.
Krisis air yang dihadapi oleh pola-pola pembangunan.
Baik itu investasi melalui proyek strategis nasional, lalu kemudian juga tambang.
Bahkan juga bicara soal bagaimana kemudian krisis air itu terdampak akibat dari proyek-proyek iklim hari ini.
Yang kemudian dicanangkan oleh negara.
Nah, selain itu juga persoalan-persoalan lain seperti privatisasi air itu yang kemudian ingin disampaikan masyarakat di dalam forum ini.
Dan ini memang mengambil agenda pas momen WWF atau memang secara periode diskusi seperti ini? Artinya
Sebenarnya diskusi ini adalah diskusi yang reguler kami lakukan.
Tetapi memang momennya mungkin yang berdekatan gitu ya.
Tetapi memang ruang ini sekali lagi kami adalah menciptakan ruang ini sebagai ruang untuk kemudian berekspresi.
Dan melakukan banyak refleksi terhadap bagaimana kemudian krisis air di berbagai wilayah di Indonesia.
Apakah ada tren yang sama atau tidak.
Bisa diceritakan awal-awal peristiwa pembubaran itu seperti apa awalnya? Dan mengambil keputusan dari.
Apakah ada peringatan terlebih dahulu atau bagaimana, Mbak Amaryanti?
Bahkan teman-teman panitia, bahkan kami gitu yang hadir dari tanggal 18 itu sebenarnya sudah merasakan bahwa ruang di Bali ini tidak aman gitu.
Bagaimana kemudian alat komunikasi kami diretas, lalu kemudian di mana tempat kami meminap.
Itu kemudian ada beberapa pihak dari kepolisian yang kemudian mencobakan menanyakan aktivitas kami dan lain sebagainya.
Nah, pada saat konferensi pers itu pembukaan konferensi di tanggal 20 sekitar jam 4 sore waktu Indonesia bagian tengah.
Dan kemudian serombongan dari yang mengatasnamakan diri mereka sebagai ormas.
Dan itu kemudian menggubarkan proses konferensi pers dengan mematikan sekering lampu.
Lalu kemudian mencopot semua perangkat-perangkat spanduk kami yang ada di ruangan.
Dan kemudian banyak juga melakukan intimidasi terhadap peserta yang kemudian ada di sana.
Anda dapat informasi siapa di balik ormas ini yang melakukan pembubaran?
Yang setelah kami diselidiki gitu, mereka menamai diri mereka sebagai Garuda.
Patriot Garuda Nusantara yang juga merupakan ormas yang ada di Bali.
Nah, setelah kami koordinasi dengan Polda Bali.
Polda Bali sendiri ya mereka tidak terinformasi soal itu.
Sehingga memang ada beberapa tindakan yang dilakukan.
Tetapi sayangnya situasi itu pun tidak mengubah situasi gitu ya.
Bahkan hari ini ada sekitar 39 teman-teman yang masih terjebak ataupun tersandra di dalam kegiatan hotel.
Bahkan mereka tidak bisa melakukan kegiatan apa pun.
Bahkan mereka untuk mengambil air minum di luar pun, membeli air minum itu juga tidak diperbolehkan.
Semua orang yang hadir di sana mulai dari tanggal 20 sampai hari ini gitu.
Bagaimana kemudian UNPBB sebagai penggugat HAM.
Tapi acara ini sudah dilaporkan dulu ke polisi untuk pemberitahuan akan ada acara ini, Mbak Marianti?
Sebenarnya ada pihak dari teman-teman kita gitu ya.
LBH Bintang Gana yang juga sudah melaporkan itu ke Polres apa namanya Denpasar dan lain sebagainya.
Tetapi menurut mereka tidak mendapatkan izin.
Ini dianggap tidak menghimbaukan.
Tidak patuh pada himbauan pembatasan yang dilakukan oleh gubernur.
Jadi sebetulnya sudah ada komunikasi dengan polisi ya?
Tapi tidak ada yang mengamankan di area lokasi.
Tidak ada yang mengamankan ketika pembubaran dari polisi?
Bahkan polisi seperti mendiamkan saja gitu.
Ketika memang ormas-ormas ini melakukan intimidasi.
Bahkan melakukan kekerasan fisik terhadap salah satu teman dari LBH Bali gitu.
Ya. Kemudian di sana juga tidak melakukan apa-apa.
Sikap polisi bagaimana pasca kejadian ini?
Mereka bilang melalui ponsel, melalui WCC Bali gitu.
Tapi meskipun sebenarnya di tanggal 21.
Ormas-ormas ini kemudian minggir ke pinggiran.
Kami bertanya-tanya sebenarnya ada apa di balik ini.
Bagi masyarakat yang memperjuangkan kedaulatan terhadap air ini.
Juga tetap dikungkung gitu oleh aktivitas yang ada di sana.
Telah bergabung dalam program Kompas Petang sore hari ini.